Mahalnya harga daging sapi menjelang Lebaran membuat para pedagang memburu sapi murah asal Kepulauan Madura di Pelabuhan Kalbut, Situbondo.
Selain murah, menurut para pedagang, daging sapi Madura juga disukai konsumen.
Namun untuk mendapatkan sapi-sapi ini, para pedagang harus berenang untuk mengejar sapi-sapi yang dilempar ke laut.
Kesibukan di Pelabuhan Kalbut Situbondo, Jawa Timur mulai tampak 2 pekan menjelang Lebaran.
Para pedagang sapi dan jagal dari luar kota Situbondo memenuhi dermaga.
Menunggu muatan sapi dari sejumlah kapal yang datang dari Pulau Sepudi dan Kangean di Madura.
Para pedagang mengantri sambil menerjunkan sejumlah pekerja untuk berburu sapi-sapi yang dilempar ke laut.
Satu persatu sapi yang diturunkan dari kapal kayu langsung diserbu para pekerja yang sudah bersiaga di tengah laut.
Sesekali, para pemburu sapi ini harus mengejar sapi yang hendak kabur ke tengah laut lantaran panik.
Sapi-sapi Madura berwarna merah ini harus
Dilempar ke laut karena pelabuhan tidak memiliki dermaga sehingga kapal tidak bisa merapat ke daratan.
Para pedagang mengaku membeli sapi ini dengan harga murah, antara 5 juta hingga 10 juta rupiah.
Tergantung ukuran dan kesehatan sapi, harga ini jauh lebih murah dibanding pasar hewan.
Dari dagingnya bagus, terus harganya lebih murah dari sapi Situbondo.
Memang peningkatan daging sapi sudah berapa persen?
Sudah 20% dari yang kemarin-kemarin ada.
Sudah mulai banyak pesan-pesanan, cuman harga masih belum pas.
Tapi harga mulai naik juga.
Jelang Lebaran gini, naiknya sampai berapa persen?
Itu harga atau permintaan?
Karena dilempar ke laut, beberapa ekor sapi mengalami patah tulang dan nyaris mati tenggelam.
Menurut pedagang, mendekati Lebaran permintaan sapi sudah mencapai 50 hingga 100 ekor per pekan.
Pada hari biasa permintaan hanya sekitar 20 sampai 30 ekor per pekan.
Permintaan sapi Madura diperkirakan akan terus melonjak pada H-10 Lebaran.